Selanjutnya kita kembali ke ibu kota dan informasi yang satu ini diharapkan membuat kita lebih waspada.
Ada seorang nasabah kehilangan uang sebesar 20 miliar rupiah secara misterius yang ditabungnya di sebuah bank swasta.
Didampingi kuasa hukum Winda Lunardi kembali mendatangi Bareskrim Polri pada Kamis siang untuk menanyakan perkembangan kasus dugaan tindak pidana perbankan yang dilaporkannya pada Mei lalu.
Menurutnya, uang miliaran tersebut merupakan hasil tabungannya bersama sang ibu sejak 2000.
Ia mengaku tak mengetahui persis penyebab raibnya uang tabungan karena selama ini dirinya selalu menerima laporan rekening koran yang dikirim pihak bank seolah-olah uangnya masih utuh.
Namun saat hendak diambil, dirinya terkejut mengetahui saldo tabungannya tersisa Rp400.000.
Winda dan kuasa hukumnya sudah mencoba menanyakan ke pihak bank, namun jawaban dari pihak bank tidak memuaskan. Ada dua kali ya. Mereka akan proses seperti ini.
Hingga akhirnya dirinya memilih menyelesaikan persoalan tersebut ke jalur hukum.
Justru itu yang harus yang aku pertanyakan sama keluarga saya, kenapa saya sebagai nasabah, tujuan saya itu baik, ingin menabung untuk masa depan saya.
Karena itu tabungan masa depan saya, tapi ketika dicek ternyata hilang.
Sudah pesan sudah sampai ke sana ke kami.
Sedang kami lacak di Biro.
Bareskrim Polri, bagaimana nanti hasilnya japri aja.